Tadi paham diterangkan dari BNN?
Sekarang saya, ini contoh aja ya.
Jadi pacarmu yang kena narkoba.
Apa nasihatmu kepada saya?
Ini pura-puranya pacarnya loh.
Tuh, gimana tuh?
Sebenarnya udah punya pacar belum?
Ini pura-puranya gitu. Iya.
Saya kena narkoba.
Apa nasihatmu kepada pacarmu yang tercinta ini?
Janganlah kamu dekat-dekat narkoba.
Karena narkoba itu akan merusakmu.
Mau luar maupun dalam.
Karena saya dapat narkoba dari teman.
Pelan-pelan, apa-apa.
Wah, ini bisa-bisa di presiden ya.
Janganlah lagi dekat-dekat sama narkoba.
Karena saya dikasih terus sama teman-teman.
Kalau sering dikasih, jauhilah.
Dan yang terpenting,
Tetap bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Dan jangan sekali-sekali mencoba narkoba.
Saya disuruh teman mencoba narkoba.
Walaupun gratis, tapi itu sangat berbahaya.
Sekali coba akan kecanduan.
Dan tidak akan pernah melepas lagi itu narkoba.
Banyak generasi atau teman-teman kita yang lain.
Jadi rusak moralnya karena narkoba.
Jadi kalau ingin.
Segeralah jauhi.
Karena narkoba itu sangat berbahaya.
Dari dulu sampai sekarang.
Narkoba tetap berbahaya.
Terima kasih pacarku.
Teman yang baik sekali juga sering menasehati.
Jadi saya tidak akan mencoba lagi.
Nanti boncengan ya.
Tinggal minta mau diajak ke mana.
Yang deket sini tapi.
Tahu Taman Kota Bebas.

Iya.
iya bebas narkoba enggak
iya bebas narkoba enggak
iya bebas narkoba enggak
Insya Allah saya akan bebaskan.
Saya mau diajak pacaran naik sepeda.
harga pink ya
harga pink ya